Pemerasan Firli ini berarti nanti dipastikan nggak akan SP3 ya, Pak?
Kalau saya pastikan akan saya selesaikan. Ya.
Dan selesainya kan kita sudah tinggal ya fase terakhir.
Masih fokus di satu perkara dulu.
Perkara itu jalannya dengan berkas.
Berkasnya ini memang sedang ada di kita.
Dan dalam waktu yang tidak lama akan kita selesaikan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,